Pengen dia bahagia.
Dan saya nggak mungkin ninggalin dia seperti ini.
Sebaiknya sekarang kamu pulang.
Kalau kamu ada kuliah pagi.
Kamu semalaman gak pulang.
Memangnya kamu gak di.
Cariin sama orang tua kamu.
Kamu memang berasal dari keluarga yang berantakan.
Aku akan fokus sama kesembuhan aku.
Tapi kamu harus selalu ada di samping aku.
Kamu itu semangat untuk aku untuk sembuh.
Aku akan selalu di sini buat kamu.
Kamu masih ragu atas permintaan aku.
Tapi aku akan terus berusaha.
Untuk melawan penyakit aku ini.
Sampai gak ada lagi keraguan di dalam hati kamu, Ri.
aku pasti akan bertahan hidup
sampai ketemu lagi
Aduh, nih ke mana nih anak?
Udah jam segini belum pulang juga.
Nah ini semua gara-gara mama.
Anak perempuan macam apa jam segini belum pulang?
Ini gara-gara dia berteman dengan laki-laki yang ngamuk-ngamuk di rumah kita.
Mama harus cari Riri.
Telepon teman-teman yang Mama tahu.
Tanya sama Riri ada di mana.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Riri.
Mama yang tanggung jawab ya.
Ma?
Mana?
Riri tuh udah gede.
Bisa jaga diri kok, bentar lagi juga pulang.
Udah aku pergi ya. Man.
Kenapa lagi sih, Ma?
Jauhin dong pergaulan yang gak bener.
Tadi mama ketemu sesuatu di laci kamar kamu.
Man, tadi kan kamu bilang kamu sayang sama mama.
Janji ya.
Narkoba.
Sesuatu sama anak-anak mama.

Iya, Ma. Aku janji.
Pergi. Ya. Hati-hati ya. Mana ya Riri? Ya Allah.
Semoga gak ada apa-apa.
Masih di sini aja kamu?
Biar saya aja yang suapin Andi.
Enggak apa-apa, saya aja, Tante.
Kalau Andi udah diperiksa sama dokter.
Seberapa beruntungnya Andi.
Bisa dekat sama Riri.
Mau tanya suster dulu ya.
Nanti dokter datang untuk kontrol jam berapa.

Kita perlu bicara.
Ada apa, Tante?
Kamu bukan perempuan bodoh.
Maksud tante apa?
Saya minta kamu jangan kasih dia harapan yang terlalu tinggi.
Kalau kamu tidak bisa memenuhinya.
Lebih baik sekarang kamu pergi jauh-jauh dari kehidupan Andin.
Saya nggak pernah loh kasih harapan palsu.
Saya cuma pengen dia bahagia.
Dan saya nggak mungkin ninggalin dia seperti ini.
Sebaiknya sekarang kamu pulang.
Kalau kamu ada kuliah pagi.
Kamu semalaman gak pulang.
Memangnya kamu gak dicariin sama orang tua kamu?
Kamu memang berasal dari keluarga yang berantakan.